Dalam sidang sengketa Pilpres hari ini, saksi pertama yang ditunjuk oleh tim hukum pelapor Prabowo Sandi memaparkan temuan seputar daftar pemilih yang ia sebut manipulatif.
Temuan ini terkait data kartu keluarga pemilih yang tidak wajar yang jumlahnya mencapai 117 ribu.
Manipulatif itu adalah satu KK berisi lebih dari misalnya 1.000 orang.
Dan itu sudah kami laporkan, misalnya di jumlahnya ini Pak, 117.000 itu kami laporkan di Majalengka, Magelang, kemudian Banyuwangi, dan khusus untuk Kota Bogor itu kami laporkan ke Bawaslu.
Baik, bisa saudara jelaskan apa yang saudara maksud dengan KK manipulatif?
KK manipulatif pertama adalah nomor KK-nya sendiri itu tidak valid.
Nomor KK itu dia terdiri dari 6 angka pertama menunjukkan kode wilayah, yaitu
Tapi 6 angka berikutnya itu tidak menunjukkan informasi apa-apa karena dia 0.
Jadi 6 angka.
0. 6 angka 0 itu di dalam aturan sistem informasi dan administrasi kependudukan mestinya dia menginformasikan tanggal di mana KK itu dicatat.
Jadi sehingga Kota Bogor ini yang berjumlah
355 itu dicatatnya adalah pada hari 0, tanggal 0, bulan 0, tahun 0.
Pertama invalidnya itu.
Yang kedua, terdiri dari 1.355 anggota keluarga yang alamatnya berbeda-beda.
Misalnya ada yang beralamat di Cikaret, ada yang beralamat di Batu Tulis, ada yang beralamat di Pakuan, ada yang beralamat di macam-macam.
Seharusnya kakak.
Itu adalah satu kakak, itu satu alamat, yaitu kan bapak, ibu, dan anaknya.
Jadi dia berada satu alamat.
Walaupun jumlahnya mungkin ya banyak, tetapi harus satu alamat.
Nah, ini invalidnya ada dua.
Saudara menghubungkan enggak antara KK invalid itu dengan DPT HP 2 itu?
Iya, ini kami dapat dari DPTHP 2.